Sementara Wapres terpilih pemilu 2024 yang juga Wali Kota Solo, Jawa Tengah,
Gibran Rakabuming Raka mengaku tengah fokus menyelesaikan pekerjaannya sebagai wali kota.
Hal ini diungkap Gibran merespon ketidakhadirannya bersama Prabowo Subianto.
Saat beri pidato kemenangan usai KPU umumkan hasil rekapitulasi Pilpres.
Gibran menambahkan ketidakhadirannya mendampingi Prabowo.
Lantaran ada beberapa pekerjaan wali kota yang tak bisa ditinggalkan.
Gibran menegaskan dirinya terus berkomunikasi dengan Prabowo.
Dan segera menemuinya setelah selesaikan pekerjaannya di Solo.
Sampaikan pidato kemenangan usai KPU umumkan hasil rekapitulasi Pilpres.
Sebelumnya KPU umumkan pasangan Prabowo Gibran menang Pilpres 2024.
Dengan suara sah sebanyak 58,90%.
Didampingi seluruh ketua umum partai politik pengusung Prabowo Gibran.
Prabowo sampaikan pidato kemenangannya.
Prabowo bilang kemenangannya karena rakyat, maka harus menghormati pilihan rakyat.
Dari 38 provinsi, Prabowo Gibran unggul di 36 provinsi.
Pasangan Anies Muhaimin unggul di dua provinsi.
Kita telah dipilih oleh rakyat Indonesia.
Mandat rakyat Indonesia adalah di tangan kami.
Tapi kami akan menjadi presiden, wakil presiden, pemerintah untuk seluruh rakyat Indonesia.
Pemilihan umum, pemilihan presiden terutama pemilihan umum sudah selesai.
Semua pilihan rakyat adalah harus kita hormati.
Yang memilih 02 kita hormati.
Yang memilih 01 kita hormati.
Yang memilih 03 kita hormati.